Halo, selamat malam. Partai Demokrat ngegas dalam acara Rapimnas.
AHY yang biasanya bicara normatif mengutarakan kritik pedas.
AHY menyoroti kinerja pemerintahan Jokowi mulai dari pertumbuhan ekonomi,
Angka kemiskinan utang hingga pembangunan infrastruktur yang dibandingkan.
Dengan era kepemimpinan bapaknya Susilo Bambang Yudhoyono.
SBY pun turun gunung, tudingan dilontarkan SBY terkait Pilpres 2024.
Bahwa ada rekayasa mengganjal partainya bersama rekan koalisi.
Untuk tidak bisa mengusung capres dan cawapres.
Pada pemilu mendatang.
Partai penguasa pun meradang, PDI Perjuangan memandang Demokrat.
Sedang melancarkan strategi playing victim belaka.
Apa pun tujuannya, yang jelas Pilpres 2024 sudah semakin memanas.
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya.
Dalam 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Indonesia juga butuh perubahan dan perbaikan.
Ini narasi dan perjuangan kita semuanya, Partai Demokrat.
Intinya apa? Rakyat merindukan siapa?

Jangan sia-siakan dan jangan kecewakan harapan.
Rakyat ini? Ada yang rindu SBY?
AHY yang selama ini cenderung bicara normatif di publik,
Tampil dengan kritikan pedas terhadap pemerintahan Joko Widodo.
Bahkan AHY menyindir pemerintah yang mengklaim keberhasilan pembangunan infrastruktur dalam waktu cepat.
Menurut AHY, waktu 1 tahun untuk bisa gunting pita meresmikan proyek infrastruktur.
Adalah hal yang mustahil terjadi kalau tidak diinisiasi oleh pemerintahan.
Mengatakan, zaman dulu nggak ada pembangunan infrastruktur.
Yang kedua, direncanakan, dipersiapkan, dialokasikan anggarannya.

Tinggal gunting pita.

Setahun gunting pita kira-kira masuk akal nggak?

Tidak hanya AHY, SBY juga turut bicara dalam momentum Rapimnas Partai Demokrat.
SBY mengungkapkan harus turun gunung menghadapi pemilu 2024 mendatang.
Karena khawatir melihat potensi kecurangan.
SBY mengaku memperoleh informasi bahwa upaya Partai Demokrat bersama rekan koalisinya akan dijegal.
Agar tidak bisa mengusung capres dan cawapres.

Gunung. Menghadapi pemilihan umum.
saya mendengar mengetahui bahwa ada tanda tanda pemilu dua ribu dua puluh empat bisa tidak jujur dan tidak adil
Saya mendengar, mengetahui bahwa ada tanda-tanda pemilu 2024.
Bisa tidak jujur dan tidak adil.
Informasinya, Demokrat sebagai oposisi jangan harap bisa mengajukan capres-cawapresnya sendiri.
Bersama koalisi tentunya.
Menginjak-injak hak rakyat, bukan?
Pikiran seperti itu batil.
Jelas tudingan SBY itu bikin panas PDI Perjuangan sebagai partai pengusung pemerintah. Tidak ada di dalam PDI Perjuangan itu yang namanya ternyata dia
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto menilai,
Apa yang dilontarkan SBY itu tidak berdasarkan fakta.
Bahkan Hasto menuding balik kecurangan paling masif justru terjadi.
Di era kepemimpinan SBY.
Teman pers semua, saya didampingi oleh Pak Eko Suwanto.
Pak Eko Suwanto ini yang menjadi saksi terhadap berbagai kecurangan-kecurangan pemilu pada tahun 2000.
Dan kemudian tiba-tiba Pak SBY sudah menghakimi bahwa sepertinya Presiden Jokowi melakukan pengaturan ada dua pasangan calon.
Di sini perlu kami sampaikan bahwa ketentuan presidensial.
Threshold sebesar 25% suara atau 20% kursi merupakan bagian dari ketentuan yang disepakati bersama termasuk pada masa Presiden SBY.
Sementara anggota DPR dari fraksi PDI Perjuangan Adian Napitupulu.
Menyindir balik kritikan yang dilontarkan AHY.
Data yang digunakan AHY untuk mengkritik pemerintahan Joko Widodo.
Salah total.
Menurut Adian, pembangunan infrastruktur pemerintahan Jokowi lebih unggul daripada era pemerintahan SBY.
Beberapa proyek infrastruktur menurut Adian.
SBY hanya melakukan seremoni peletakan batu pertama.
Dan Jokowi yang menyelesaikan pekerjaannya.
Lantas lebih unggul mana pembangunan di era pemerintahan SBY atau Joko Widodo?
Dan apakah SBY turun gunung karena memang terjadi upaya penjegalan di Pilpres 2000?
Atau sekedar strategi playing victim belaka?
Apa pun jawabannya.
Yang pasti pemilu 2024 sudah semakin ngegas dan panas.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Dan kita masuk ke segmen Electionpedia.
Kita akan menganalisis bagaimana hasil survei tentang kepuasan kinerja Presiden Jokowi di bidang beberapa bidang.
Keberhasilan pemerintah ini apa saja dan juga elektabilitas calon presiden untuk Pilpres 2024.
Kita akan bahas, kita akan ulas bersama dengan Direktur Eksekutif Parameter Politik,
Mas Adi Praitno yang sudah bersama saya pada malam hari ini.
Selamat malam, Mas Adi.
Selamat malam, Rifana.
Oke, Mas Adi, kita langsung saja lihat slide pertama.
Ini dari hasil surveinya parameter politik yang dirilis pada bulan Juni ya.
Kita lihat di sini kepuasan kinerja Presiden Joko Widodo.
Silahkan mungkin Anda bisa jelaskan, Mas Adi.
Ya, kalau kita melihat variable secara umum.
Kenapa tingkat kepuasan publik terhadap Jokowi relatif agak kuat.
Pertama, memang itu tidak bisa dilepaskan dari infrastruktur politik.
Hampir mayoritas masyarakat kalau ditanya apa.
Kinerja Jokowi yang paling oke, jawabannya adalah infrastruktur.
Yang kedua adalah soal bansos yang sering kali diberikan oleh pemerintah.
Variable variable ini yang kemudian selalu menempati top mind dari persepsi publik soal Jokowi.
Artinya kalau diserahanakan Jokowi itu ada dua hal, infrastruktur sama bansos.
Oke, jadi itu keywordnya pemerintahnya Jokowi, infrastruktur dan juga bansos.
Ini artinya sebelum kenaikan harga BBM.
Setelah kenaikan harga BBM.
Apakah kemudian akan berpotensi ada penurunan atas kepuasan kinerja Presiden Joko Widodo?
Oh, sangat mungkin karena masyarakat kita kan memorinya pendek.
Bahwa segala kebijakan politik yang dinilai tidak merakyat.
Karena kan salah satu yang bisa menunjang kenapa tidak puas terhadap kinerja presiden itu.
Pertama adalah soal kemiskinan ya, dan soal akses terhadap kehidupan yang makin sulit.
Artinya ketika BBM itu naik secara tidak langsung.
Automatically masyarakat semakin terbebani dengan kehidupannya.
Tapi pendapatan masyarakat tidak naik.
BBM naik, kalau hari ini disurvey, maka tingkat kepuasan pasti agak sedikit menurun.
Oke, artinya ekonomi itu akan sangat berpengaruh terhadap kepuasan kinerja Presiden Joko Widodo di mata rakyat.
Apakah kemudian yang tidak puas ini juga nanti sejalan?
Ataupun suaranya bisa dikonversi kepada capres-capres yang dianggap berbeda begitu ya dengan Jokowi.
Kita lihat nanti di slide berikutnya.
Mungkin bisa dibuka.
Oke, slide selanjutnya.
Lima teratas bidang keberhasilan pemerintahannya Jokowi yang paling dirasakan oleh rakyat.
Mungkin dibeberkan, Mas Adi.
Ya, kalau kita melihat rata rata secara umum, pembangunan infrastruktur fisik itu tol biasanya yang paling dirasa ya.
Ada Trans Jawa, ada Trans Sumatera, ada Trans Papua.
Itu dirasa betul.
Siklus dan perputaran waktu itu dirasa semakin cepat.
Dulu misalnya orang Jakarta kalau mau Jawa itu butuh waktu 2 hari nak.
Tapi dengan adanya tol Jawa itu maka 8 jam itu sudah bisa diakses.
Itu yang selalu terkenang dalam masyarakat.
Yang kedua soal bansos ya.
Kita tahu persis Juni dan Juli itu adalah rentang waktu di mana Jokowi memberikan 12 bansos ke masyarakat.
Jadi pada bulan Juni ada 12 bansos yang dikucurkan oleh pemerintahnya Pak Jokowi.
Itu yang membuat keberhasilan pemerintah kemudian.
Melonjak begitu ya.
Betul. Kepuasan terhadap pemerintah melonjak.
Jadi kalau mau disebut ini backbone-nya tingkat kepuasan publik terhadap Jokowi cuma dua, infrastruktur dan bansos.
Kalau yang tidak puas adalah misalnya harga harga melambung, stabilitas ekonomi tidak menentu.
Yang ketiga tentu dengan harga harga yang sulit dijangkau.
Apalagi sekarang BBM semakin naik, tentu tren approval rating terhadap pemerintah pasti akan berkurang.
Soal penanganan COVID-19 dan juga pendidikan keamanan perdamaian mungkin bisa dibeberkan, Mas?
Kalau ini kan isunya sudah mulai berkurang ya.
Dulu waktu 2 tahun yang lalu ketika COVID pertama kali datang ke Indonesia.
Maka yang dilihat oleh publik adalah bagaimana penanganan COVID.
Ya tidak baik dan tidak buruk sebenarnya.
Karena publik selama 2 tahun belakangan ini berjibaku dengan persoalan persoalan COVID.
Kemudian setelah itu 2001 2000 sampai sekarang 2022 orang udah mulai bicara tentang variable ekonomi.
Makanya bansos masuk di situ.
Orang udah tidak sering bicara COVID, pendidikan sudah dianggap normal karena begitu juga banyak bantuan-bantuan yang seperti Kartu Indonesia Pintar dan semacamnya itu, termasuk keamanan dan perdamaian.
Isunya agak sedikit tenggelam dengan isu isu yang terkait dengan ekonomi dan infrastruktur.
Apakah kemudian ketidakpuasannya itu tercermin dari pembangunan infrastruktur?
Artinya pembangunan infrastruktur buat mereka itu tidak memuaskan.
Oh iya, ada semacam dua wajah dari masyarakat kita secara umum.
Satu sisi melihat wajah infrastruktur itu adalah segala galanya plus bantuan sosial yang mereka anggap sebagai segala sesuatu yang mereka alami saat ini.
Tapi pada saat yang bersamaan infrastruktur dianggap tidak ada gunanya karena infrastruktur tidak bisa membuat mereka itu bisa beli beras, bisa beli sembako dan semacamnya.
Dengan tingkat kepuasan publik terhadap Jokowi itu menurun.
Adalah mereka mereka yang menginginkan infrastruktur itu harus inline.
Bansos itu harus inline dengan taraf kehidupan yang meningkat.
Percuma ada infrastruktur, percuma ada bansos kalau itu hanya sifatnya sesaat.
Nah, bansos itu mestinya dia memberikan endorsement supaya masyarakat itu semakin meningkat hidupnya, pendapatannya meningkat, akses terhadap kehidupan, pendidikan, dan ekonomi semakin oke.
Bagi mereka adalah sustainability ekonomi yang mereka hadapi setiap hari.
Kita lihat elektabilitas calon presiden pada 2024, apakah mereka dapat limpahan suaranya dari yang tidak puas atas kinerjanya Pak Jokowi.
Mungkin bisa dipaparkan ini, Mas Adi.
Jadi basis psikologi mereka adalah mencari portfolio politik sosok yang dinilai sebagai antitesa dari orang orangnya Jokowi.
Karena kalau kita lihat secara umum Ganjar, Pranowo, ada Ridwan Kamil, Sandiaga Uno, sampai Puan Maharani adalah orang-orang yang disebut sebagai presiden man atau all Jokowi's man.
Ketika masyarakat tidak puas, tentu tidak akan menjadikan mereka sebagai preferensi utama.
Maka ada Anies Baswedan dan AHY, dua sosok yang selalu dipersepsikan sebagai outsider non koalisional pemerintah yang menjadi pelabuhan pemilih-pemilih yang kritis dan tidak puas terhadap Jokowi Nana.
Ini ada itu garis tegasnya yang tidak puas pasti ke Anies dan pasti ke AHY.
Sementara yang puas larinya ke Ganjar, Prabowo, kemudian Sandi, ada Puan dan Ridwan Kamil.
Apakah kemudian angka elektoralnya
Kita nanti akan bahas dengan para narasumber yang sudah hadir di studio, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Konstelasi politik mulai memanas.
Jelang pemilu 2024, saling sindir bersahutan mulai dilakukan partai politik yang
Menyentil. Rezim Presiden Joko Widodo hanya tinggal gunting pita alias melanjutkan pembangunan infrastruktur era Presiden SBY. PDI Perjuangan dan
terima kasih perwakilan istana akhirnya mengirimkan orangnya untuk klarifikasi banyak isu

Politisi PDI Perjuangan Adian Napitupulu. Selamat malam, Bang Adian. Malam. Ada juga tenaga ahli utama KSP Ade Irfan Pulungan. Terima kasih perwakilan istana akhirnya mengirimkan.
Ada juga Wasekjen Partai Demokrat Jansen Sitindaon.
Saya nggak salah ya nyebutnya ya, nama marganya ya.
Selamat malam, Bang Jansen.
Ya, selamat malam.
Dan masih bersama dengan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Mas Adi Praitno.
Mas Adi, terima kasih, nanti akan banyak mengulas.
Saya mau langsung saja ke Bang Jansen.
Tapi sebelumnya saya akan menyapa teman-teman mahasiswa dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Diponegoro Semarang.
Gitu ya, teman-teman mahasiswa nanti boleh menanggapi, boleh bertanya kepada para narasumber di sini ya.
Boleh mengkritik juga boleh karena suara mahasiswa suara rakyat.
Saya mau langsung ke Bang Jansen.
Bang Jansen, Ketua Umum Partai Demokrat.
Jadi rezim ini menurut Mas AHY adalah rezim gunting pita.
Apa dasarnya klaim itu disebutkan?
Karena itu klaimnya ekstrim sekali, Bang Jansen.
Saya kira salah kamu ya, Naya, salah ya.
Jadi itu makanya apa?
Salahnya di mana?
Saya coba membacakan dulu apa namanya itu teks pidato Mas Ahaye itu.
Kita bisa mendiskusikan turunannya kan begitu dia.
Jadi ada kata kunci begitu yang kemudian luput ya ditulis oleh banyak media begitu.
Mungkin termasuk CNN dalam diskusi kita pada malam hari ini.
Jadi Pak Said itu mengatakan ya, ini sesuai teks ya.
Nanti silakan diputar di YouTube begitu pidato itu.
Kalau ada yang mengatakan tidak ada pembangunan di zaman dulu, bagaimana kira-kira?
Kan begitu ya.
Kemudian Mas Ahaye menampilkan slide itu.
Direncanakan, dipersiapkan, dialokasikan anggarannya.
Setahun gunting pita, kira-kira masuk di akal tidak?
Kan begitu dia.
Jadi ya kita tidak perlu juga diapresiasi.
Tetapi jangan juga mengatakan ini kehebatan kami satu tahun gunting pita.
Jadi yang ingin disampaikan Mas Ahaye di situ adalah ya.
Proyek yang diresmikan oleh Pak Jokowi di satu tahun pertama pemerintahannya.
Sudah dikerjakan di masa Pak SBY.
Baik itu soal perencanaannya, penganggarannya, termasuk pembangunannya.
Tentu kamu ingin bertanya, itu apa contohnya?
Kan begitu dia.
tapi kan itu tahun dua ribu empat belas
Kita bicara sekarang adalah tahun 2022.
Kenapa baru diungkapkan sekarang, Bang Jansen?
Kemarin itu Rapimnas.
Jadi Rapimnas ini adalah forum tertinggi kedua di Partai Demokrat.
Yang statusnya itu di bawah Kongres.
Yang hadir itu seluruh ketua DPD ya tingkat provinsi se-Indonesia.
Seluruh ketua DPC se-Indonesia.
Hampir 1.600-an anggota DPRD tingkat kabupaten, provinsi, termasuk RI begitu.
Jadi total kemarin itu hampir 3.500-an orang begitu.
Rapimnas 2 hari.
Menyerap aspirasi dari bawah. Itu.
Kader-kader mengatakan, Mas Ketum, karena mungkin Rapimnas kita.
Sebelum menuju 2024 besok, mungkin ini yang terakhir.
Karena kan kalau tahun depan sudah masuk apa ya tahun pemilu dalam tanda kutip kan begitu kan.
Tolong dijelaskan soal infrastruktur ini.
Itu makanya di ujung Mas Ahaye mengatakan.
Jadi jangan kemudian dikatakan Demokrat tidak peduli infrastruktur.
Kita harus akui begitu dia ya, Pak Jokowi humasnya termasuk buzzer-buzzer begitu.
Memang berhasil melekatkan soal Indonesia ini baru dibangun di masa Pak Jokowi begitu.
Seluruh infrastruktur yang ada di Indonesia ini baru dibangun di masa Pak Jokowi, kan begitu dia.
Tentu kader-kader kami di bawah meminta penjelasan kepada DPP.
Tolong dalam Rapimnas kita ini soal terkait infrastruktur ini dijelaskan juga kan begitu.
Itu makanya kemudian Mas Ahaye menjelaskan itu.
Bagusnya memang dikasih contoh.
Ya, contohnya apa?
ini kan bicaranya dua ribu empat belas

Dua itu adalah semua rencana kerjanya Pak Jokowi, bukan rencana kerjanya Pak SBY.
Nanti kalau itu kita bahas.
Kita bahas dulu ini.
Ada tidak proyek-proyek yang diresmikan oleh Pak Jokowi di satu tahun pertama pemerintahannya itu?
Satu, waduk paling gede di Indonesia ini nomor 2 namanya Jati Gede.
Itu diresmikan Agustus 2015.
Jadi Agustus itu bulan ke-8.
Pak Jokowi itu Oktober dilantik.
Berarti 11 bulan.
Waduk ini 4.900 hektar.
Jadi lahan sawah ya, irigasinya itu yang diairi itu 90 ribu hektar.
Ada di
Kenapa perlu diklaim seperti itu sih bang?
Kenapa perlu diklaim seperti itu?
Ini ada di dua kabupaten ini.
Itu diresmikan di Agustus 2015.
Sedangkan ini dikerjakan sudah sejak tahun 2007 nih.
Nggak mungkin waduk sebesar itu, ya nomor 2 sesudah Jatiluhur, selesai hanya adalah waktu 10 bulan.
Tunggu, anggarannya saja, anggarannya saja.
Tunggu dulu, multi years.
Jadi nggak masuk di akal.
Itu makanya kalau memang bisa ya Pak Jokowi membangun waduk sebesar ya Jati Gede itu dalam 10 bulan, silakan buktikan.
Karena memang itu sudah selesai.
Itu baru satu contoh.
Oke, itu contohnya waduk.
Saya kasih kesempatan ke perwakilan istana.
Bang Irfan, ini bagaimana menjawabnya bahwa sebetulnya ini bukan bicara sekarang ternyata.
Bicaranya adalah tahun 2014.
Pada saat setahun Pak SBY kemudian selesai dan dimulai Pak Jokowi 2014.
Jadi ini tidak bicara sekarang infrastrukturnya, tapi yang dulu.
Klaimnya ini yang dulu.
Bagaimana jawaban dari Istana, Bang Irfan?
Ya, saya juga heran kenapa baru disampaikan sekarang. Apakah
Ini pertanda pemilu sudah dekat.
Ya kepengen Demokrat itu kan apa ya, mendapatkan simpatik lah.
Karena Demokrat itu kan selalu memang mengambil sebuah momen ketika keadaan mereka sulit lah.
Jadi ingin mungkin mendapatkan simpatik dan empati supaya bisa jadi rating AHY naik.
Karena memang ini pertanda pemilu udah dekat.
Oke, tapi dari istana mengakui tidak sih pada tahun 2014 itu memang ada proyek-proyeknya ya Pak SBY kemudian dilanjutkan di eranya Pak Jokowi pada tahun 2014 dan tinggal gunting pita?
Nana, pembangunan itu kan berkesinambungan.
Tidak mungkin kita bisa pisahkan dari satu pemerintahan, dari satu presiden ke presiden berikutnya.
Karena pemerintahan itu adalah pemerintahan Republik Indonesia.
Rakyatnya juga rakyat Indonesia.
Aku nggak ingin motong sebenarnya. Bukan. Karena
Bukan pemerintahan, bukan pemerintahan atau partainya tertentu. Partainya tentu.
Tidak bisa juga ketika Demokrat mengklaim bagian dari sebuah ini dilanjutkan.
Ya sama saja kalau kita misalnya setback ke belakang, apakah Pak Presiden Susilo Bambang Yudhoyono pada saat itu di awal pemerintahnya.
Itu juga ada meresmikan pembangunan yang dicanangkan oleh presiden sebelumnya.
Itu Ibu Megawati.
Gitu kan. Nah, jadi biar bisa semua itu bisa terjawab.
Dan masyarakat itu diedukasi.
Jadi jangan lagi kita mempetakomplikan pembangunan yang sudah dilakukan.
Ini kan sepertinya membeta komplikan pembangunan yang sudah dilakukan oleh pemerintahan yang berkesinambungan.
Supaya berjalan ini semuanya.
Jadi tidak perlu saling membandingkan, tidak perlu saling klaim begitu ya.
Saya mau ke Bang Adian.
Bang Adian, Anda sempat mengirimkan rilis ya ke teman-teman media.
Soal infrastruktur, perbandingan antara infrastruktur zaman Pak SBY dengan Pak Jokowi.
Tadi ternyata kita dapat pencerahan.
Ternyata itu bukan yang sekarang klaimnya.
tapi tahun dua ribu empat belas bukan tahun dua ribu dua puluh
Ya, yang pernyataan SBY itu kan baru diklarifikasi oleh Johnson, pernyataan AHY, sorry.
Pernyataan AHY itu kan baru diklarifikasi sekarang.
Kalau kita baca pernyataan dia, dia tidak menjelaskan di tahun 2014.
Sehingga kemudian ditafsirkan oleh siapa pun berarti sampai sekarang gitu loh.
Bisa diputar sebenarnya.
Oke, sebentar Bang.
Nanti kita berlaku hal yang sama repot kau.
Ya itu bagus, kita berterima kasih lah karena sudah ada klarifikasi terbuka ini.
Walaupun sebenarnya yang klarifikasi harusnya yang bicara.
Jangan kemudian dia bicara salah, orang lain klarifikasi.
Nah, itu yang pertama.
Terus kedua, apakah ada yang dibangun SBY lalu diresmikan oleh Jokowi?
Dalam penyelesaiannya ya pasti ada.
Sesuai yang disampaikan Irfan tadi bahwa ini kesinambungan kok.
Tapi ada tidak yang kemudian dibangun SBY dan tidak selesai sampai sekarang?
Karena beberapa hal misalnya tanahnya nggak benar, letaknya salah.
Hambalang ada juga gitu. Itu kita harus fair dong.
Di sini ada, di situ ada.
Tapi maksud saya kalau soal klaim jangan terlalu berlebihan juga.
Kita bicara soal Jati Gede misalnya.
Contoh, kita membahas contoh yang disampaikan tadi.
Area genangan Waduk Jatigede meliputi 28 desa di Kecamatan Darmaja, Kecamatan Waduk, Kecamatan Jatigede, dan Kecamatan Jatinunggal.
relokasi pertama dilakukan pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh dua
Zaman Pak Harto berarti.
desain pembangunan seribu sembilan ratus delapan puluh delapan
Baru nyemennya di zaman SBY.
itu dibangun lagi dua ribu tujuh belas
Ya, sebentar dulu.
Ya, maksud apa adanya kita sampaikan.
Bukan, artinya begini.
Artinya bahwa itu juga bukan direncanakan lalu direlokasi oleh SBY dan kabinet.
Ini yang disampaikan Irfan itu betul sekali.
Ada kesinambungan proses gitu loh.
Sehingga kemudian antar pemerintah tidak perlu berkompetisi.
Keren kalau ini.
Nah, ini kan seolah olah diajak berkompetisi kan.
Wah, ini kita udah begini. Nggak ada kok.
Yang memulai pemerintahan ini.
Sebentar dulu dong.
Sebentar Jansen, sabar dulu.
Pemerintah ini juga tidak pernah mengklaim semuanya.
Tapi bahwa kemudian dia harus mempertanggungjawabkan pada rakyat.
Selama dia memerintah, dia melakukan apa saja.
Sehingga keluar angka-angka.
Jangan orang cuma mau menjabat.
Mendapatkan keuntungan-keuntungan prestis.
Popularitas, kewenangan, segala macam.
Tapi tidak mau mempertanggungjawabkan.
Nah, jangan dianggap ketika presiden mempertanggungjawabkan.
Saya sudah membangun ini loh.
Wah, itu klaim.
Tapi itu wujud pertanggungjawaban dia.
Pada rakyat yang sudah memilih dia.
Kalau kemudian Partai Demokrat menganggap seolah olah mengadu.
Ya memang mereka salah menganggap aja.
Tapi kan sebaiknya kenapa nggak Presiden Jokowi kemudian
Mengucapkan bahwa ini ada partisipasi pemerintahan sebelumnya.
Demikian juga mungkin Pak SBY juga mengucapkan bahwa ini ada.
Partisipasi eranya Bu Mega.
Kenapa tidak ada tradisi seperti itu?
Ini bukan soal tradisi.
Pak Jokowi tidak pernah menganggap SBY sebagai kompetitornya.
Kalau kemudian dibilang, tapi sebelumnya ini.
Ini bukan persoalan klaim.
Ini persoalan kerja buat rakyat.
Ini soal pertanggungjawaban ketika dia sudah terpilih di pilihan rakyat.
Untuk menjadi presiden.
Dia harus mempertanggungjawabkan setiap.
Rupiah yang dikeluarkan.
Dan dia harus cerita.
Kabinet harus bertanggung jawab.
Saya tanya misalnya pada Menteri PUPR, apa yang sudah dibangun?
Saya tanya juga pada Menteri Kehutanan, bagaimana hutan kita?
Saya tanya para Menteri SDM bagaimana tambang kita dan sebagainya.
Karena saya punya kewenangan melakukan pengawasan itu toh.
Nah, kalau mereka sampaikan, itu bukan berarti sombong sombongan.
Salah kalau kemudian orang berpikir bahwa itu sombong-sombongan. Tidak.
Oke, oke. Tahan Bang Adian.
Saya ingin tunjukkan satu pernyataan.
Yang dilontarkan oleh pembantu.
Pak Jokowi.
Ini saya ingin tanya, apakah para narasumber saya sepakat dengan ini?
Ada pernyataan dari Menteri Keuangan Ibu Sri Mulyani.
Di zaman Pak SBY sudah punya blueprint konektivitas.
Zaman Pak Joko itu hanya melanjutkan sebetulnya.
Ini yang bilang pembantunya Pak Jokowi loh, bukan.
Itu yang saya bilang, ini berkesinambungan.
Oke. Berkesinambungan. Jadi diakui berarti memang.
Ya, program-program itu kan tertuang dalam RPJM.
Ya kan emang harus dilanjutkan. Nah,
Proses melanjutkan itulah.
Itu yang harus dilakukan oleh pemerintahan yang ada.
Kan eksekusinya bisa saja kalau misalnya program itu dilakukan di masa Presiden SBY.
Tapi apakah diinginkan kelanjutannya? Bisa saja kan tidak.
Nanti tergantung komunikasi dengan DPR.
Ya kan, tergantung dengan kebijakan-kebijakan internal yang ada.
Tapi tidak, tapi juga.
Apakah misalnya apa namanya harus disampaikan.
Masanya Pak SBY.
Ya kan tidak harus juga seperti itu.
Ya bolehlah jangan terlalu baper lah.
Oke, oke, jangan terlalu baper.
Memang berkesinambungan sudah diakui oleh pemerintahan yang sekarang.
Jadi tidak perlu ada klaim yang berlebihan juga, Bang Jansen, silakan.
Ya, pertama pernyataan Bu Sri Mulyani ini saya kira clear ya.
Ini bulan Januari 2019 disampaikan.
Yang kedua, persis.
Itu makanya di ujung pidato Mas Ahaye itu dikatakan.
Ya, kita tidak perlu juga depresiasi.
Tetapi jangan juga mengatakan.
Ini kehebatan kita, satu tahun gunting pita kan begitu.
Yang mengatakan itu siapa?
Faktanya memang ya.
Suka atau tidak.
Oke, siapa yang menyebutkan itu?
Tidak perlu kita sebut.
Ke penguasa, menteri.
Kamu sendiri pun kan sudah tahu.
Kalau pemerintahan ini selalu mengatakan.
Kalau infrastruktur ini kami yang bangun semuanya begitu.
Itu sudah dibangun sejak zaman Pak SBY.
Kami tidak juga ingin diakui begitu.
Tetapi kalau kami ingin mengasih contoh misalnya ya.
kalau ingin kasih contoh
Misalnya ketika Pak SB.
Tidak ingin diakui terus inginnya apa nih Bang Jansen?
Ya tidak ingin diakui, terus inginnya apa?
Cara berpikir ya pemerintahan ini.
Coba kalian lurus begitu.
Jangan kemudian seakan-akan.
Kalian ini meniadakan peran kita begitu dia.
Jadi sedangkan ya.
Ada cukup banyak kemudian.
Jadi kalau saya boleh mengatakan Nana ya.
Saya coba kasih tambahan waktu begitu.
Sama seperti teman-teman ini tadi waktunya.
Mungkin salah satu pemerintahan ya.
Proses pergantian pemerintahan.
Yang diberikan kemewahan cukup banyak itu adalah.
Pemerintahan Pak Jokowi ini.
Jadi warisan Pak SBY itu sangat luar biasa loh.
Dalam diskusi kami di salah satu TV dengan Adian.
Saya katakan begitu.
Dari Ibu Mega itu.
APBN yang diberikan oleh Ibu Mega ke Pak SBY itu cuma 400 T.
Bisa bangun apa di Indonesia yang sebesar ini 400 T?
Harta kekayaan orang paling kaya di Indonesia saja.
Kalau digabung lima orang udah lebih dari itu.
Kita sudah pindah topik ya. Sebentar, sebentar.
Jadi saya tahu apa yang harus saya jawab.
Iya, sebentar, sebentar. Ini sudah pindah topik. Kita sepakati dulu dong.
Kita sepakati bahwa ini sudah tidak topik infrastruktur.
Tapi sudah topik yang lain.
Oke, ini tetap kita fokus ke infrastruktur seperti yang disampaikan.
Yang baik Jansen.
Dia setia pada objeknya.
Aku ingin menjelaskan dulu.
Kalau kau masuk pada APBN.
Kita akan siapkan data.
Panas seperti kemarin lagi.
Nanti saya akan masuk ke bagian hutang.
Tapi silakan dulu infrastruktur dulu.
Itu makanya ingin saya katakan tadi.
Pak Jokowi itu diberikan oleh Pak SBY itu.
Hampir 1.800 triliun.
Itu makanya beliau bisa membangun dengan gaya begitu.
Yang kedua misalnya soal devisa.
Pak SBY itu diwarisi oleh Ibu Mega cuma 33 miliar dolar.
Nah, ketika Pak Jokowi ya mendapatkan kekuasaan 2014.
Itu 111 miliar dolar.
Naik 4 kali lipat tuh.
Jadi nilai pasar ya.
Barang dan jasa yang diproduksi di sebuah negara begitu.
Tunggu, tunggu sebentar.
Pak SBY itu menaikkan menjadi di atas 10.000.
Tunggu, tunggu, sebentar. Sebentar.
Itu tuh makanya aku tambah 1 menit lagi.
Oke, 1 menit ya.
Ujungnya kan belum nih. Gitu.
Itulah kemewahan, itulah kemewahan yang diberikan oleh Pak SBY.
Kepada pemerintahan Pak Jokowi begitu dia.
Membawa Indonesia menjadi negara nomor 15 terbesar di
Klaim berarti.
Ketika kita masuk G20, 2008 KTT pertama tuh.
Kan Pak SBY membawa kita masuk ke G20.
Yang sekarang divestivalisasi oleh pemerintahan ini.
Semua logo dipasang begitu.
Jadi itu kita di posisi nomor 15 di dunia itu.
Itulah kemewahan yang diberikan oleh Pak SBY kepada Pak Jokowi.
Sehingga kemudian beliau hari ini bisa membangun dengan gaya itu.
Pak Jokowi kepada pemerintahan baru.
Saya mau tanya dulu, Rifana.
Misalnya APBN jadi 6.000.
Cadangan devisa jadi 400 miliar.

Kita jadi 40 ribu. Ini Bang Adian dari tadi.
Udah riset nih kayaknya nih. Oke, silakan Bang Adian menanggapi. Saya mau tanya dulu boleh? Silahkan. Sebentar, sebentar Bang. Enggak,
Saya coba mengkonfirmasi.
Tadi dia bercerita tentang Jati Gede.
Seolah-olah dibangun dan selesai di zaman pemerintahan SBY.
Dia tidak cerita ada proses relokasi yang dilakukan sejak tahun 80-an.
Dia tidak cerita bahwa G20 itu dibentuknya tahun 99.
bukan dibentuk tahun sembilan puluh sembilan
Itu diskusi G7, G8.
Aku paham soal itu.
Ya biar nanti publik yang menilai itu.
Sebentar Bang Jansen. Yang mana yang
Sebentar Bang Jansen, sebentar.
Aku hanya meluruskan yang menurut aku nggak benar.
Sebentar, Bang Jansen, saya beri.
Kesempatan satu-satu, kalau Anda tidak bisa mengikuti peraturan saya.
Saya akan minta audioman untuk menurunkan audio Anda semua.
Silakan Bang Adian.
kan saya tidak ngelabut bicara dia
oh iya silahkan bang adian
Kenapa saya harus jadi korban dari kelakuan dia?
Silakan Bang Adian diteruskan.
Nah, begitu juga.
Lalu siapa yang doyan mengklaim gitu loh.
Mereka doyan klaim.
Jati Gede diklaim seolah kontribusi mereka sendiri.
Saya mungkin tidak terlalu respect pada Orde Baru.
Tapi apa yang dia kerjakan, bahwa dia sudah lakukan relokasi sekian banyak desa.
Dan itulah bagian pekerjaan terberat dalam membangun waduk.
Mungkin saat itu ada kekerasan, itu soal lain.
Tapi itu sudah dikerjakan.
Jadi jangan-jangan yang mereka lakukan itu.
Tapi nggak usah klaim.
Saya tidak tahu siapa yang mengatakan.
Lagi ya.
Siapa yang mengatakan?
Bahwa ada klaim kita.
Tapi kalau kemudian misalnya begini.
Mbak jadi presiden atau Mbak jadi menteri.
Oke, selama Mbak menjabat sudah bangun apa aja?
Masa kita jawab ada deh.
Kan nggak mungkin.
oke jadi itu bentuk keterbukaan publik
Lalu kemudian ditafsirkan.
Nah, itu yang disebut Irfan tadi.
Saya mau nanya boleh nggak sebelum?
Bahwa kemudian menurut Mbak, wajib tidak seluruh pemerintahan.
Mempertanggungjawabkan apa yang sudah dia kerjakan.
Apakah itu bentuk kesombongan?
Sehingga tidak ada yang perlu merasa tersinggung.
Kenapa waktu lu sebut ini nama gue nggak disebut?
Loh, kita bicara pertanggungjawaban di periode dia kok.
Bukan di periode sebelumnya.
periode sebelumnya dia sudah menyampaikan pertanggung jawabannya
Kenapa selalu minta disebut terus sih?
Seolah-olah takut dihilangkan dari catatan sejarah gitu.
Oke, silakan Bang Irfan ditanggapi.
Apa yang disampaikan Jansen tadi ya.
Itu seolah olah pekerjaannya dilakukan oleh Partai Demokrat.
Hanya partai tentu.
Nah, makanya saya tanya.
Apakah pemerintahan Bapak Susilo Bambang Yudhoyono?
Yang kita kenal dengan SBY 10 tahun itu.
Dia sebagai pemimpin Presiden Republik Indonesia.
Atau pemimpin presiden partai tertentu.
Siapa yang ada di dalamnya?
Tentu kan semua adalah partisipasi.
Semua partisipasi yang ada di dalam pemerintahan itu.
Jadi tidak bisa juga.
Ini dibanding bandingkan misalnya.
Nah, ini yang harus dipahami.
Oleh teman teman Demokrat.
Bukan saja misalnya Partai Demokrat.
Berada dalam pemerintahan koalisi pada saat itu.
Nggak bisa juga diklaim.
Ini adalah partisipasi Demokrat.
Nggak boleh dong.
Nggak fair gitu dong.
Karena perjalanan atau pembangunan.
Yang dilakukan setiap pemerintahan itu.
Itu tentu adalah kontribusi.
Dari semua stakeholder yang ada.
Sehingga pelaksanaan pembangunan itu bisa selesai.
Tepat pada waktunya.
Dan memenuhi sasaran dan kesejahteraan rakyat.
Tapi semua pemerintahan.
Berhak untuk membanggakan apa yang sudah dia lakukan.
Tapi jangan diklaim.
Masa lebih banyak waktu di sana?
Tapi jangan disampaikan.
Ini sudah dua lawan satu.
Waktu di sana lebih banyak.
Nah, harus mempertanggungjawabkan ini.
Silahkan Bang Jansen.
Sudah jelas tadi itu, Pan.
Dikatakan pemerintahan SBY.
Sekali lagi saya ingin mengatakan.
Begitu, biarlah publik kemudian menilai.
8 tahun ini memang.
Pemerintahan Pak Jokowi ini.
Penuh dengan klaim.
Jadi satu tahun pertama itu.
Kalau kalian itu tinggal gunting pita.
Contoh misalnya jembatan Merah Putih.
Yang ada di Ambon tuh.
Jembatan Merah Putih itu.
itu tahun berapa
Jembatan Soekarno-Hatta di Manado.
Tol paling panjang di Indonesia tuh.
Yang ujungnya itu.
Kilometer nolnya dari sini.
Kelanjutan dari Cawang Cikampek itu.
Kemudian terintegrasi sampai.
Ke Merak sana begitu.
Ini adalah tol terpanjang.
Berarti baru 8 bulan Pak Jokowi memerintah.
Kalau bisa membangun tol sepanjang ini dalam 8 bulan.
Itu berapa tahap itu?
Mulai di start di kita.
Artinya yang disampaikan oleh Mas Ahaye itu.
Nggak salah, bukan hoax.
Itu makanya saya pernah mengatakan.
Di periode pertama Pak Jokowi itu.
Banyak sekali beliau meresmikan proyek.
Kelanjutan dari punya Pak SBY.
Tapi di periode kedua ini agak kurang.
Karena proyek yang beliau bangun sendiri.
Mungkin baru selesai nanti ya.
2 tahun lagi apa 3 tahun lagi begitu.
Periode pertama banyak sekali.
Bang Jansen.
Dan juga Mas Adi.
Saya harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Masih soal klaim ataupun adu klaim.
Pembangunan infrastruktur di era ataupun di rezimnya Pak Jokowi.
Dan juga di rezim ataupun eranya Pak SBY.
Saya mau ke Mas Adi dulu.
Baru nanti saya beri kesempatan ke Bang Adian untuk mengklarifikasi data tadi ya.
Mas Adi, ini saling klaim kemudian saling minta diakui.
Kritikan soal infrastruktur yang disampaikan oleh Mas Ahaye.
Apa yang sedang dilakukan oleh Demokrat?
Apakah ini gimmick politik?
Apakah ini manuver untuk bisa mengambil elektoral dari suara?
Seperti apa, Mas?
Saya ingin komentar dua hal.
Pertama, Demokrat ini memang sepertinya pemanasan untuk menuju 2024.
Kenapa tidak 2014 sampai 2019 misalnya?
Diomongkan soal bagaimana misalnya kontribusi SBY dalam pembangunan infrastruktur.
kenapa saya sebut ini sebagai upaya momentum dua ribu dua puluh empat
Tujuan kan sederhana.
Ingin menunjuk bahwa pemerintahan saat ini yang dibangun oleh Jokowi itu mayoritas juga sudah dilakukan oleh Pak SBY.
Sementara kita tahu bahwa salah satu jualan politik yang dimiliki oleh Jokowi adalah infrastruktur yang maksib.
Bahkan dari survei yang kita tampilkan tadi, kondisi apa pun di negara ini, kalau ditanya soal Jokowi, tingkat kepuasan pertama adalah infrastruktur.
Jantung politik yang dimiliki oleh Jokowi itulah yang sebenarnya ingin disasar oleh Partai Demokrat.
Satu sisi ingin bilang bahwa jantung kepuasan publik terhadap Jokowi itu sebenarnya dilakukan oleh SBY.
Indonesia saat ini tidak sedang baik baik saja karena hanya sebatas gunting pita.
Maka kalau ingin Indonesia jauh lebih baik untuk 2024, pilihlah Partai Demokrat dan pilihlah AHY.
Jadi ini strategi elektoral.
Betul, ini kan jualan politik.
Itu tujuan politik, itu pertama.
Yang kedua, percuma nih sebenarnya di antara kita ini sebenarnya ngomong tentang angka-angka.
Percuma dalam arti.
Publik itu nggak ngerti seberapa panjang jalan tol yang dibangun oleh Jokowi, dibangun oleh SBY, dibangun oleh Mbak Mega dan seterusnya.
Ini adalah konsumsi elit, nak.
Ini jelas konsumsi elit, konsumsi teman teman politisi yang siap bertanding di 2024.
Ini kan secara umum sebenarnya ingin menyasar para pemilih rasional.
Pemilih pemilih yang berharap memilih AHY, pemilih Demokrat berbasiskan preferensi politik kinerja.
Orang itu memilih pemimpin, memilih partai satu.
Kelihatan merakyat, sederhana, apa adanya.
Dan suka ngasih bantuan sosial.
Jadi kalau bicara tentang rekam jejak, soal apa yang sudah dilakukan, orang tidak melihat itu.
Karena masyarakat secara umum itu adalah mereka yang pola pikirnya pendek, sederhana, dan apa yang mereka rasakan.
Jadi ini strategi elektoral untuk meraih ataupun menggait suara-suara pemilih rasional.
Betul, ini nggak mungkin tujuannya ingin masuk surga, nak.
Ini diomongkan 2022 udah tahun politik.
Masuk surga mestinya diomongkan 2014 yang lalu.
Saya sebenarnya setuju nih dengan Mas Jansan bahwa kita itu memang soal sustainability.
Harus disebutkan bahwa apa pun yang dibangun di negara ini memang jerih payah di negara ini.
Saya berapa kali misalnya beberapa tulisan menarik ya, misalnya tol Trans Sumatera.
Antara Bung Karno, antara SBY, antara Jokowi.
Dan sustainability ke depan.
Menurut saya ini tidak perlu direbutkan, di sini ada kok.
Pasca diskusi kita ini itu.
Tapi artinya apa?
Kita luruskan lagi semuanya.
Bagi saya sederhana, ini butuh pengakuan ke publik.
Bahwa Demokrat itu pernah besar dan berjaya dua periode.
Dan segala sesuatunya jauh lebih baik dari sekarang.
Ini yang saya sebut sebagai jualan politik.
Tinggal kuat kuatan nantinya.
Nah, yang kita tunggu sebenarnya adalah bahwa soal politik infrastruktur.
Baik yang dilakukan oleh kubu pemerintah ataupun Demokrat.
Sudah jelas tuh SBY berapa ratus kilo, Jokowi berapa ratus kilo.
Sehingga anak bangsa mahasiswa itu sudah bisa mengukur.
Siapa sini yang suka klaim?
Jadi by data aja ya.
Kalau begini, saya suruh mahasiswa untuk meneliti tentang politik infrastruktur.
Nggak ada datanya.
Tidak komprehensif, yang ada hanya klaim klaim dari para elit.
Sementara dari Menteri PUPR misalnya itu tidak memadai juga.
Makanya misalnya pembangunan infrastruktur versi Demokrat.
Nah, pembangunan infrastruktur versi Jokowi.
Akan dilihat secara transparan siapa yang paling qualified dan kredibel.
Itu kalau pikiran nasional.
Tapi kalau pikiran yang tidak rasional nggak penting itu nak.
Siapa yang datang di akhir, tikungan akhir, bawa sembako, bawa bantuan, itulah yang dipilih.
Oke, sebelum ke Bang Jansen, saya mau ke Bang Adian.
Tadi Anda ingin mengklarifikasi apa?
Ya, tiga hal yang mau saya klarifikasi.
Pertama tentang Jati Gede.
Tapi itu saya ucapkan kan bahwa itu bukan semuanya dibangun di zaman SBY.
Tapi relokasi sudah dilakukan sejak tahun 80-an.
Kembali lagi nggak rakyat itu?
Karena itu baru 2007 tuh dibangun lagi, Yan.
Bisa saya selesaikan, Jansen?
Ya silakan, silakan. Enggak, maksudku biar lurus saja. Kalau.
Selalu terlalu sering motong ucapan orang itu ekspresi kepanikan, Jansen. Oke, silakan, silakan.
Oke, nah yang kedua misalnya soal G20.
G7 itu 98, G20 pertama itu 99 di Jerman.
KTT pertamanya 2008, biar publik menilai.
Oke, kita kan bicara pertemuan pertama perdananya.
Nah, kemudian misalnya soal jalan tol terpanjang.
Jalan tol terpanjang tadi bukan Cipali, tapi Bakauheni Terbangi.
Nah, dari beberapa menit kita berbicara di sini, kita lihat siapa yang doyan mengklaim.
Nggak ada.
Mengklaim terpanjang, mengklaim pelopor.
G20 mengklaim.
tidak ada yang klaim
Jangan, betul yang dibilang tadi sama abang kita ini. Oke.
Jalan Trans Sumatera.
Itu digagas oleh Bung Karno.
Lalu keluarlah Perpresnya 2000.
Dibangunlah Jokowi 2015.
Jadi 2014 itu zaman SBY apa? Bikin perpres doang.
Tapi apa itu kita permasalahan? Tidak.
Dia menjadi masalah ini ketika AHY bicara.
Kalau menurut saya begini, supaya tidak ada masalah masalah lain, ahy jangan bicara lagi deh.
Oke, silakan Bang Jansen ditanggapi.
Ya, pertama tidak ada hak Adian.
Ini kan tokoh demokrasi.
Sini masa kemudian.
Orang dilarang-larang untuk bicara begitu.
Sama seperti kalau aku ngomong. Supaya tidak bertengkar.
Jadi dia mengkhianati DNA-nya sendiri begitulah.
Tapi aku tahu itu kepleset lah begitu dia.
Jadi yang kedua kita ini kan apa ya? Apa?
Partai yang legal di Indonesia ini, itu dia.
Jadi boleh saja ngomong apa pun begitu.
Sama seperti waktu Pak SBY berkuasa begitu.
Ya, teman-teman PDIP silahkan ngomong.
Misalnya BLT itu.
Itu membuat rakyat jadi apa namanya itu.
Termehek-mehek begini semua segala macam begitu.
Ya Pak, tadi dipakai lagi, saya nggak ada masalah.
Itu dia BBM.
Jangan dinaikkan begini-begini begitu.
Misalnya kawan-kawan ini kan partai anti BBM nggak boleh naik.
BLT nggak boleh ada, lain-lain segala macam.
Tapi nggak apa-apa begitu dia.
Tetapi kalau soal nggak boleh ngomong itu janganlah begitu.
Sebentar, Bang, sebentar.
Biar bisa kita jawab dong.
Yang kedua sekali lagi saya ingin menekankan begitu ya.
Kami itu hanya meluruskan.
Jadi jangan kemudian juga ada pikiran publik di luar sana.
Karena kan gema yang besar hari ini di luar kan seakan-akan Indonesia ini baru dibangun di masa Pak Jokowi kan begitu.
Itu nggak benar.
Saya sepakat itu loh.
Semua pemerintahan punya peran.
Membuat Indonesia kita seperti hari ini.
Itu baru keren.
Jadi harmonilah kita.
Oke, silakan Bang Adian.
Setelah ini saya soalnya mau ganti.
Nggak masalah, nggak masalah.
Kalau kemudian kita bicara tanpa data.
Kalau kemudian ketiadaan data itu menciptakan kegaduhan.
Kalau kemudian itu menciptakan saling berkompetisi yang tidak sehat antara yang mantan dan yang sedang berkuasa.
Apa perlu bicara?
Menurut saya jangan.
Kalau mau bicara, kuatkan datanya.
Oke, dia bandingkan dulu tentang BBM.
Ternyata zaman SBY menaikkan 254%.
Zaman Presiden Jokowi menaikkan 54%.
Loh, persentase itu.
Zaman SBY menaikkan.
Secara persentase, secara angka.
Tapi tetap naik juga BBM di zaman.
bukan soal tetap naik tapi besarnya berbeda
Habis break aku jawab ya. Juga PDI Perjuangan menolak juga. Soal ini, soal BBM.
Kalau kemudian naiknya 254%, ya harus ditolak dong.
Artinya kalau nanti BBM naik lagi, partai Anda akan menolak juga.
Apalagi kalau kemudian dibandingkan dengan upah minimum saat itu.
Oke, silakan Bang.
enggak silahkan silahkan
Tunggu, aku ambil datanya.
Kalau begitu jangan kau minta jeda dulu biar Oke, kita harus.
Terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Political Show.
Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Beri kesempatan untuk membahas ataupun menjawab soal BBM.
Setelah ini saya akan ganti ke topik berikutnya.
Oke, nggak bisa Bang, karena kita udah harus.
Kalau gitu dia jangan dong.
Karena tadi bahas soal BBM.
Dia sampaikan data, saya punya hak menyampaikan data.
Kalau tidak manipulasi nih.
Ya teman-teman semuanya ya, coba dilihat nih, inilah tahun 2014 ya.
Ketika pemerintahan berganti dari Pak SB ke Pak Jokowi.
Dolar per barel nih.
Pak Jokowi ini termasuk presiden yang beruntung.
Sejak itu kemudian minyak turun terus.
Beliau ini sangat diuntungkan, bahkan pernah sampai di bawah 30 nih.
Di bawah 30 nih, dari uang inilah kemudian dipakai untuk infrastruktur.
Sedangkan Pak SBY ini naik terus, bahkan rekodnya pernah hampir 150.
Jadi sekarang nih, termasuk juga sebagaimana disampaikan pemerintah begitu.
Harga bahan bakar sekarang ini ya, crude oilnya itu.
Di angka 98, artinya masih sama sebenarnya.
Harusnya nggak perlu. Jadi poinnya apa nih?
Nggak perlu naik, 6.500 saja.
Oh, jadi sekarang ini nggak perlu naik sebetulnya? Harusnya.
Di tengah harga minyak dunia yang sedang turun.
Bahkan jikapun dia naik misalnya sampai 120 begitu, baru normal.
Jadi ketika dulu turun sampai di bawah 30 nih, harusnya minyak turun.
Karena warisan beliau itu ya 98 dolar per barrel.
Jadi menurut Demokrat kenapa kemudian BBM itu dinaikkan harganya?
Kalau kami ini tidak pernah itu.
Sebagai partai yang jangan naikkan BBM lain semua segala macam.
Kalau teman-teman PDIP memang begitu.
Pokoknya anti BBM naik lain segala macam.
Saya ingin menunjukkan data ini dia.
Trennya turun, bahkan pernah di bawah 30.
Harusnya ketika di 30 di bawah ini, yang sekarang BBM itu 6.500 ketika Pak Jokowi terima.
Saya bukan ahli minyak begitu.
Tetapi kan turun ini.
Karena dasar, karena kita kan net impor ya. Kan.
Kita harus fair, produksi dalam negeri nggak cukup.
Komisi 7 Anda harusnya bisa menjawab nih.
Sebenarnya yang dia sampaikan itu betul tadi.
Dia turun dan kelebihan uangnya dipakai untuk.
Enggak, tadi kau kan sudah benar.
Dipakai untuk infrastruktur. Makanya diuntungkan.
Jadi begini, problem rakyat adalah ketika terkait soal subsidi dan pajak dan lain-lain.
Dia akan tanya, oke, kalau subsidi dikurangi jadi apa?
Apakah jadi rumah mewah?
Apakah jadi berlian untuk istri pejabat?
Jadi apa?
Nah, Jokowi menjelaskan jadi ini.
Tapi di tengah situasi ekonomi masyarakat.
Sebentar dulu, oke.
Nah, begitu juga soal pajak dan lain-lain.
Bahwa kemudian ada keuntungan yang dialami oleh Presiden Jokowi.
Dan dia buktikan, ini jarinya.
Yang mungkin tidak akan pernah kita bangun kalau tidak ada pengorbanan rakyat bersama.
Itu harus dipahami gitu loh.
Nah, yang terkait dengan kemarin.
Fluktuasi harga minyak kemarin itu sudah coba dicegah oleh Jokowi.
Dia datang ke Ukraina, dia datang ke Rusia.
Nanti sebentar lagi akan naik lagi nih.
Minyak, harga minyak dunia.
Dia turun sebentar lalu dia akan naik lagi.
Apalagi dengan ketegangan Cina, Amerika dan sebagainya.
Dulu Jokowi datang ke Ukraina dan Rusia.
Ya mencegah ini.
Jadi harga kenaikan BBM itu biayanya ataupun uangnya untuk pembangunan infrastruktur.
Justru harusnya di riset kembali.
Rakyat lebih suka mana?
Jadi bahan bakar.
Apakah rakyat lebih suka itu menjadi subsidi itu menjadi BBM?
Sebentar dulu, Mbak.
Atau menjadi pupuk buat petani.
Apakah itu menjadi BBM yang juga dinikmati oleh sebagian besar orang?
Atau kemudian dia menjadi kesehatan gratis buat rakyat.
Atau pendidikan dan sebagainya dan sebagainya.
Dan di situ akan ketahuan kok gitu loh.
Oke, sebentar saya ingin tunjukkan.
Karena tadi dia membahas sebentar.
Saya hanya ingin menerangkan soal minyak ini.
Kau bukan merampas aku saja.
Dia pun kau rampas.
bukan bukan bukan
Klaim pemerintah ini mengatakan kalau harga minyak turun nanti kita turunkan katanya.
Faktanya ini turun betul 30.
Oke, sebentar Bang Jansen.
Dan pernah turun beberapa kali Jansen.
BBM kan pernah turun.
Berapa kali? Bukan, sampai di bawah 30 ini orang dapatnya di sini kok.
1500 di 98. Oke, saya ingin tunjukkan.
ini sudah turun di bawah tiga puluh
Saya ingin tunjukkan hasil survei yang terbaru.
Naikkan 98.
Dia naikkan ke 8.500 pun waktu diterima pemerintahan pertama kali.
Pernah turun berkali-kali, Jansen.
Tapi tidak pernah di bawah harga ini.
Di bawah 30 dolar ini.
Sudah benar yang kau bilang.
Yang penting uangnya dipakai untuk infrastruktur dan sebagainya.

Kalau minyak turun kita turunkan.
Dan memang turun.
Tapi tidak sesuai keinginan.
Saya akan tunjukkan hasil survei dari indikator politik.
Yang menunjukkan bahwa ada penurunan tingkat kepuasan masyarakat terhadap pemerintahnya Pak Jokowi.
Akibat kenaikan harga BBM.
Kepuasan kinerja Presiden Jokowi pasca kenaikan harga BBM.
Ternyata Bang Adian, masyarakat ini tidak happy dengan kenaikan harga BBM.
Masyarakat menilai bahwa kenaikan harga BBM itu tidak penting kalau misalnya didistribusikan.
Ataupun dipakai untuk pembiayaan infrastruktur.
Hasil survei indikator politik Indonesia ini yang terbaru ya.
Dari Soal infrastrukturnya mana?
Ya begini, Mbak.
Oke, jadi ini bagaimana?
Mensurvei tanpa kenaikan BBM.
Jauh lebih drop daripada ini.
Oke. Katanya tadi gak usah dibanding-bandingkan.
Ini kan dia bilang.
Ada lagi.
kalau itu terjadi
Loh, kalau itu terjadi. Sahabat.
Dulu tidak ada pandemi.
Dulu tidak ada pandemi.
selamat sekali banget
Selama 3 tahun.
Tidak ada ini segala macam.
Lalu apakah itu
Ternyata lebih baik sekarang.
Dalam soal tingkat kepuasan publik.
Nah, ini tidak disebutkan saat.
Tidak ada hubungannya dengan infrastruktur.
Ini cuma berhubungan dengan kenaikan BBM saja.
Tapi artinya masyarakat tidak happy dengan kenaikan harga.
Tapi tidak ada hubungannya untuk dipindahkan pada infrastruktur.
Tidak ada, Mbak.
Itu Mbak nambahin saja.
Karena waktu rilis kemarin saya salah satu pembicaranya.
Tapi kan tadi Anda mengatakan bahwa uangnya itu untuk ke mana?
Nggak begitu, Mbak.
Yang harus dipertanggungjawabkan adalah uang ini jadi berlian.
Jadi rumah di New York.
Itu harus dibuktikan.
Rakyat dikasih kesempatan di riset.
Apakah lebih suka itu kemudian menjadi
Menjadi ongkos warawirinya mobil Mercy yang terbaru.
Atau untuk anak petani sekolah.
Itu di riset.
Tapi ini tidak ada hubungannya.
Kekecewaan itu karena dipakai buat infrastruktur.
Mbak memanipulasi angka dan pernyataannya.
Karena saya ikut dalam konferensi persnya.
Silahkan Bang Irfan menanggapi.
Pasca kenaikan harga BBM.
Untuk kenaikan BBM itu kan sebuah kebijakan yang tidak populis.
Siapa pun presidennya pasti.
Itu akan berakibat ketidakpuasan di masyarakat.
Keputusan itu harus diambil.
Ini juga mempertimbangkan hal hal lainnya.
Supaya semua sistem pembangunan gitu bisa berjalan.
Yang kedua adalah mempertimbangkan bagaimana caranya.
Ada keseimbangan antara keinginan masyarakat ya.
Dan harapan-harapan pemerintah yang harus dilakukan.
Terhadap proses proses pembangunan yang ada.
Tapi di tengah situasi ekonomi.
Di tengah masyarakat yang sedang susah.
Kemudian harga BBM harus naik.
Apakah kemudian pemerintah tidak memperhitungkan itu, Bang?
Untuk persoalan kenaikan harga BBM.
Itu memang sebuah kebijakan yang sangat sulit.
Pasti rakyat marah.
Terhadap keputusan itu.
Tapi itu harus diambil.
Bagaimana tingkat kesejahteraan itu?
Alokasi anggaran-anggaran subsidi BBM ini.
Ya bisa dialokasikan buat kepentingan kepentingan yang lainnya.
Itu harus dipahami juga.
Jadi banyak variabel yang.
Dan harus kita ketahui.
Tentang masalah BBM ini.
Kalau kita lihat bahwa tadi.
Ini survei indikator ya.
Bukan survei Anda.
Tapi tadi Anda juga sebelumnya sudah mengatakan.
Bahwa akan ada penurunan tingkat kepuasan.
Publik terhadap pemerintahnya Pak Jokowi.
Dengan kenaikan harga BBM.
Tadi Bang Adian sudah menyebutkan.
Bahwa harga minyak dunia turun.
Jadi pemerintah kemudian kemungkinan berpotensi.
Bisa saja menaikkan harga BBM lagi.
Ini bagaimana akibatnya nanti?
Ya kalau melihat rata rata.
Saya ingin sedikit komentari.
Survei indikator ya.
Tapi angka kepuasan Jokowi.
Dalam logika statistik.
Itu sebenarnya logika aman.
Kecuali tingkat kepuasan Jokowi.
di bawah enam puluh
Itu memang lampu merah.
Di mana seluruh variable kinerja Jokowi.
Saya membaca dari survei.
Yang saya tadi presentasikan.
Yang membuat variable variable.
Kenapa tingkat kepuasan terhadap Jokowi.
Itu tetap stabil di atas 6.
Semua orang mengaku infrastruktur itu merem.
Kalau mau pulang sekarang.
Dulu 2 hari.
Sekarang orang mau ke Sumatera.
Itu nggak perlu 4 hari dan 5 hari.
Mungkin maksimal 2 hari.
Itu dirasakan oleh orang.
Jadi kasus-kasus seperti BBM.
Ini kan insidentil.
SBY itu nggak populer.
Sama Pak JK.
Ketika menghilangkan minyak tanah.
Tapi setelah itu rebound.
Karena anak banyak bantuan sosial.
Yang dianggap menyasar langsung kebutuhan rakyat.
Kalau Pak Jokowi.
Dengan skenario kenaikan BBM.
Di mana subsidinya misalnya dialihkan betul.
Untuk kepentingan rakyat.
Itu tentu kepercayaan publik akan naik.
Nah, makanya tinggal di riset nih.
Apa betul bahwa pengalihan subsidi ini?
Untuk mereka mereka yang memang tidak punya.
Sekolah semakin bagus.
Orang miskin kemudian semakin bagus.
Akses terhadap pendidikannya dan seterusnya.
Klaim klaim semacam ini perlu.
Tapi jangan berhenti.
Pada saat diskusi seperti ini.
SBY dan Jokowi harus bikin manifesto.
Yang terakhir, Nana.
Saya cocok ini sama.
Kesempatan ke mahasiswa soalnya.
Saya justru berharap ke depan.
Pak SBY dan AHY sering tampil ke publik.
Secara pedas gitu ya.
Bahwa supaya pemerintah ini.
Memang ada koreksinya.
Supaya misalnya tidak melulu.
Terlena pada kubangan besar.
Tentang apa yang sudah dilakukan.
Belakangan ini kalau kita melihat.
Ini kan Demokrat belakangan ini kan.
Jelas jenis kelamin sebagai oposisinya.
Nah, setahun ke depan.
Bagus kita puji lah.
Kalau begitu cerita nggak bisa.
Makanya ke depan.
Artinya bulan depan kritik lagi itu.
Lagi Jokowi tentang.
Isu isu yang lainnya yang jauh lebih.
Menurut saya lebih signifikan.
Saya mau kasih kesempatan ke teman-teman mahasiswa.
Yang dari tadi sudah mengikuti dialog.
Ada dua orang mahasiswa.
Yang satu ada Ketua BEM Undip.
Dari pengurus BEM Undip juga.
Diperkenalkan nama dan jabatannya apa?
Terima kasih, Mbak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenalkan, saya Wanugraha Bujang.
Selaku Ketua Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Diponegoro.
Pada poin utama yang ingin saya sampaikan.
Dari tadi saya bersama rekan-rekan sama yang lainnya.
Saya sedikit tertawa gitu.
Dan lucu sebenarnya gitu.
Kenapa saya sampaikan demikian gitu?
Saya tidak habis pikir.
Pembahasan seperti ini.
Saling mengklaim satu sama lain.
Bung-bung besar sekalian di sini.
Saling berdebat satu sama lain.
Tapi di atas kesengsaraan rakyat saat ini.
Tolong hentikan komedi dan lelucon ini.
Ini hanya menjadi pertarungan elitis.
Yang pada akhirnya hanya memikirkan kepentingan golongan masing-masing.
Kalau saya mau sampaikan.
Kalau kita melihat juga berdasarkan data.
Siapa yang paling sempurna?
Apakah Presiden SBY atau Jokowi?
Pada fakta dan datanya juga.
Banyak sekali proyek strategis nasional.
Yang saat ini masih bermasalah.
Dari Presiden Jokowi.
Pun demikian pada saat Presiden Pak SBY gitu.
Jadi yang saya ingin sampaikan pertama,
Berhentilah berdebat seperti saat ini.
Apakah saat ini pemerintah
Selaku petahana dari PDIP ataupun Demokrat.
Selaku oposisi saya ini.
Ada tidak yang concern dengan permasalahan bangsa saat ini?
Bagaimana terkait dengan kenaikan harga BBM?
Kenapa pemerintah lebih memilih?
untuk menaikan harga bbm
Untuk menaikkan harga.
BBM daripada melakukan revisi Perpres 191.
Bagaimana persoalan RKUHP?
Jadi yang saya ingin sampaikan pertama,
Kalau misalnya tadi ada berkaitan dengan
Dan lain sebagainya.
Saya pikir pun zaman PSBY ataupun zaman Jokowi sekarang.
Semuanya sama-sama parah.
Kalau bicara terkait infrastruktur.
Kita laju deforestasi urutan keempat.
Berdasarkan Global Forest Watch. Oke.
Sedikit, Mbak. Jadi yang saya ingin.
Saya ingin beri kesempatan ke rekan Anda yang selanjutnya.
Sedikit saja Mbak, sedikit. Jadi yang saya ingin sampaikan.
Dalam hal ini adalah.
Baik dari Bung Adian maupun Bung Jansen.
Hentikan pertarungan-pertarungan seperti ini.
Kalau dilihat juga sekarang saya tantang.
Bagaimana Presiden Jokowi menyelesaikan.
Karena saat ini Presiden Jokowi pun tidak pernah menanggapi.
Persoalan demo dari mahasiswa.
Baik, oke, selanjutnya.
Teman-teman dari Undip.
Silahkan, nanti saya akan tanya ke para narasumber.
Oke, baik, terima kasih Mbak Nana.
Saya Nova Ramadan dari BEM Undip.
Tadi disampaikan oleh Mas Iwan.
Terkait bagaimana kemudian.
Nggak usahlah berdebat-debat.
Saya ini dan kami masyarakat atau mahasiswa.
Kami capek melihat kemudian ribut sana sini.
Yang saya ingin soroti adalah.
Pejabat publik, pejabat partai.
Mana pun, apalagi pemerintah.
Saya mohon aja, tolong perbaiki komunikasi publik.
Nggak akan ada asap kalau nggak ada api.
Pun sebaliknya. Jadi kita nggak perlulah.
Teman-teman Demokrat punya legislatif di sana.
Maka tolonglah dia itu difungsikan ya kan sebagai DPR.
Bicara di sana.
Jadi ketika misalkan teman-teman Demokrat ataupun
Rakyat ini udah muak. Kami ini mau bagaimanapun infrastruktur berapa persen.
Kami ingin kemudian.
Ayo sama-sama perbaiki, jangan ribut-ribut terus.
Jadi kami ini capek, masyarakat mahasiswa.
Kita berkali-kali demo.
Hampir 2 pekan kami demo di Patung Kuda.
Sampai di DPR, di mana pun.
Nggak pernah digubris. Siapa?
Terima kasih teman-teman dari BEM Undip.
Bang Irfan dulu.
Bang Irfan, itu tadi mahasiswa udah 2 minggu demo berturut-turut.
Soal kenaikan harga BBM.
Mereka udah lelah, mereka udah muak.
Karena nggak ada yang menanggapi. Bagaimana Bang Irfan?
Ya enggak juga.
Semua kita tanggapin.
Kita tampung semua aspirasi masyarakat, mahasiswa.
Jawab dengan sebuah kinerja.
Itu kan proses-proses yang ada.
Nah, untuk masalah BBM.
Tentu kita jawab dengan.
Penyaluran penyaluran bantuan bantuan sosial.
Kepada masyarakat yang membutuhkan.
Sekarang ini kan subsidinya.
Diubah menjadi subsidi barang dengan subsidi langsung.
Jadi orang yang.
Efek dari kenaikan BBM inilah.
Itu yang kita berikan langsung.
Kepada mereka-mereka ini.
Tapi ini mahasiswa tidak akan ada diterima.
Mungkin oleh presiden karena udah 2 minggu berturut-turut.
Demo di Patung Kuda.
Kantor staf presiden menerima kok pada saat itu.
Tapi ya mari kita berdialog.
Berdialog kita mencari solusi.
Bukan mendialog itu mempertahankan.
Atau memaksa kehendak.
Yang tidak ada solusi.
Pak Presiden Jokowi itu selalu.
Sangat senang melakukan dialog.
Kepada siapa pun dia lakukan dialog itu.
Silakan memberikan argumentasi yang baik.
Buat yang itu mencari solusi.
Buat ujungnya adalah buat pemerintah pembangunan ini.
Dan buat kesejahteraan masyarakat.
Silakan Bang Adian tadi menanggapi.
Apa yang disampaikan oleh mahasiswa.
Bahwa sebaiknya elit politik ini berhenti.
Untuk saling klaim bahwa ada juga.
Hal-hal yang belum selesai diselesaikan.
Di eranya Pak Jokowi.
Demikian juga sebaliknya.
Yang bikin kita berdebat CNN kok.
Bukan saya, saya kan diundang.
Iya, tapi kan sebelum-sebelumnya saling saut-saut.
Mereka sudah menyampaikan pandangan di media.
Saya sudah sampaikan pandangan di media.
Udah habis itu clear.
Habis itu diundang CNN berdebat lagi.
Yang bikin debat siapa? CNN-nya.
Tapi suara mahasiswa tadi.
Iya, saya jelaskan sama mereka.
Bahwa saya tidak minta.
Oh, undang dong, tidak.
Mereka yang undang, ditemuin sama Jansen yang pasti beda.
Ya pasti berdebat, masa kagak berdebat?
Kembali tadi bahwa teman-teman ini Sebentar dulu. Satu.
Pengen partai saling ini.
Sebenarnya betul yang mereka bilang.
Perdebatannya sudah kita selesaikan di DPR kok.
Di DPR ada PDI Perjuangan.
Ada Demokrat segala macam.
Jadi AHY juga nggak perlu ngomong begitu.
Ngomongnya di DPR.
Itu kan melokalisir perdebatan sehingga kemudian.
Apa yang dianggap isu elit tadi tidak turun ke bawah.
Jadi forumnya salah.
Bukan, nggak salah juga sebenarnya.
Tapi saya jelasin sama mereka.
Bahwa yang mereka bilang ada DPR, kenapa nggak berdebat di DPR?
Udah berdebat di DPR gitu loh.
Nah, terus yang tadi bilang apa?
Yang kedua yang dari BEM apa ya tadi nih?
Dua-duanya BEM Undip bang semuanya.
Oh, dua-duanya satu BEM ya?
Nah, apa ada tidak kemudian larangan?
Dari pemerintah demo? Nggak.
Oke, saya mau cerita sedikit pengalaman.
Pasti lari ke SBY lagi nih.
Saya membandingkan lagi.
Boleh nggak diselesaikan?
enggak ini boleh diselesaikan nggak
Lanjutlah, lanjutlah.
Jakarta, Jakarta, Yogyakarta, dan Sumatera Utara.
Romson ini ditahan setahun setengah penjara.
Hanya karena menggoyang-goyangkan gerbang.
Bukan gerbang istana.
Begitu juga yang lain.
Nah, yang seperti itu.
Kalau teman-teman bilang mau ketemu presiden.
Kalau misalnya bilang mau, ya udah kita aturkan.
Oke, itu bisa aspirasinya ke Bang Adian.
Saya coba ketemu Jokowi, saya tanya.
Pak Presiden, teman-teman mahasiswa mau ketemu tuh.
Itu kenapa nggak dari 2 minggu yang lalu, Bang?
Bahkan waktu mereka datang ke patung kuda.
Setahu saya dua kali kalau tidak salah.
Dari KSP itu keluar.
Saya pernah bicara sama presiden tentang tanah yang harus kita ambil.
Jangan dipotong dulu, biar saya jelaskan.
Satu menit lagi, Bang, kita durasi udah mau habis nih.
Mereka mau minta pertanggungjawaban.
Kan begitu. Saya pernah sampaikan itu.
Oke, apa yang dilakukan oleh partai politik?
Saya sekarang sedang melakukan pengobatan gratis di 435 desa, 130 ribu orang.
Bukan soal lain, mereka nanya.
Oke, sampai sekarang saya tidak pernah mengambil kunjungan kerja luar negeri selama 7 tahun.
Artinya saya coba berusaha menghemat sebisa-bisanya dengan cara-cara seperti itu.
Mereka tanya bagaimana kerja saya. Ya saya harus jawab.
Bagaimana kinerja kader partai politik? Ya harus saya harus jawab, jangan dihilangkan dong.
Oke, oke, itu yang tadi dikatakan adalah soal demo BBM.
Mungkin nanti Bang Adian bisa memfasilitasi teman-teman mahasiswa untuk ketemu dengan presiden ya.
Meskipun sudah ditemuin oleh KSP.
Saya mau kasih kesempatan terakhir ke Bang Jansen, silakan.
Itu tadi harusnya forumnya menurut mereka difungsikan aja di DPR.
Bicaranya, berdebatnya gitu loh.
Karena teman-teman mahasiswa juga sudah muak, sudah letih begitu.
Lah iya, ini kan kamu undang tadi, sama jawaban dengan.
Tapi kan ini tidak ada pemicunya kalau Mas Ahaye tidak ngomong di Rapimnas.
Memfasilitasi debatnya CNN.
Ini kok tumben-tumbenan sama ini.
Ini jarang-jarang terjadi. Kalau biasanya berantem sama ternyata.
bukan bukan kebetulan ini forumnya kan di sini
Kenapa kok jadi debat ini katanya? Kan kamu undang.
Ya, tapi kan kalau misalnya ketua umum Anda tidak ngomong.
Ngomonglah itu dia.
Rapimnas pasti bicara lah, namanya mengumpulkan kader kan begitu.
Jadi tapi kalau kemudian adik-adik ini menganggap ada yang salah dari kami.
Karena umur kami lebih tua, kami mohon maaf.
Nuwun sewu, kami mohon maaf begitu dia.
Itu dia. Jadi kalau kemudian dari Besar lah ya.
Kalau kemudian dari perdebatan ini kemudian menurut adik-adik.
Ya, apa namanya, harusnya nggak itulah begitu dia.
Tetapi yang lebih bagus lagi minta maaf itu CNN, itu dia.
Karena mereka yang kemudian tema ini. Memfasilitasi ya.
Tapi nggak gitu juga.
Dia minta kita datang berdebat, lalu kita dihakimi mahasiswa.
Dan iklan kalian bertambah, itu problem.
Oke, oke, setelah ini saya akan menurunkan tensi.
Saya nggak begitu, nak. Yang kedua, Kalaupun toh nggak diundang, tetap saja elit ini.
Ya, tetap saja elit ini kemudian di medsos.
Berkelahi Saya kasih tahu.
Kita waktunya udah habis nih, Saya tidak punya medsos.
Yang ini yang aktif, Pak.
jangan bilang berdepan kan saya enggak punya medsos
Setiap saat kita baca itu. Baik.
Berkelahinya di medsosnya. Baik, waktu.
baik waktu kita sudah habis bapak bapak
Setelah ini saya akan menurunkan tensi dialog.
Dengan penampilan dari teman-teman komika.
Anak-anak milenial juga Aldo dan juga Gian.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Waalaikumsalam, selamat malam.
Ada mahasiswa Undip juga, Bang.
Halo teman-teman mahasiswa Undip. Halo teman-teman mahasiswa Undip.
Ya nih, ini teman-teman.
Wah, luar biasa ya.
Ya, yang itu Bang kelihatannya kayaknya dia di atasnya pakai alma mater aja, rapi aja.
tapi kayaknya bawahnya celana pendek ya
Wah, luar biasa ya, sinyalnya pada lancar-lancar di kosan ya.
Karena bisa panjang dia, bisa panjang.
Sewa di Twitter kan.
Kita udah ini udah episode keempat kita di sini, Bang.
Episode keempat dan kita masih aman sampai sekarang. Episode keempat.
Ada yang bahaya-bahayanya, Dok?
Antara aman atau belum kedengeran aja sebenarnya, Bang.
antara dua itu sebenarnya ya
Betul, lagian ya.
Kalau kasih tema tuh yang aman-aman aja.
Minggu lalu kita kasih saran seperti itu.
Kita pikir bakal didengerin.
2 minggu lalu yang dibahas Gerindra.
Minggu ini dua partai langsung.
PDIP dan Demokrat.
PDIP dan Demokrat.
Maksudnya kalau mau.
Mau bahas partai itu yang santai-santai.
Yang damai-damai aja partainya.
Emang ada partai?
Partai Damai Sejahtera.
Yang penting bukan PDF.
Partai Damai Sejahtera emang nggak masuk sekarang.
aku gak tau kan bang ya
Tapi ya menurutku aku tahu, Bang.
Kenapa Mbak Rifana mengundang kita, Bang?
Karena kan PDIP dan Demokrat tuh lagi panas nih.
Dan adanya kita stand up pasti akan damai.
Oh, gara-gara kita stand up, PDIP dan Demokrat damai.
Mereka damai, bersatu dan nyerang kita.
Ya, jangan dong.
oh kayaknya ya bang
Enggak, kita aman.
iya aman insya allah
hari ini kita bakal aman
Kita bakal main tebak-tebakan aja.
Nah, ini jangan yang kayak kemarin.
Enggak, minggu lalu kan bahaya karena sambal-sambal apa yang mematikan.
Nah, sekarang aman kok.
Kita tebak-tebakannya tentang perusahaan.
Oh, perusahaan, oke.
Ya kalau mau ditebak boleh loh abang-abang.
Perusahaan-perusahaan apa yang karyawannya cuma satu?
Nah, aku tahu nih arahnya ke mana nih.
Tahu nggak, Dok?
Kementerian BUMN karena foto karyawannya cuma itu-itu doang.
Maksudnya karena kinerjanya bagus.
Ya, kinerjanya bagus.
karena kinerjanya bagus
Bagus, Mas. Bagus.
Kayak mau ini ambil tendangan penalti.
Bahaya juga.
Masih bahaya itu, Bang, jangan.
Kalau bahaya kita ganti aja info lowongan kerja.
Ini buat mahasiswa-mahasiswa kan?
Ini ada info lowongan kerja buat masyarakat dan buat mahasiswa.
Ada satu perusahaan yang bakal membuka lowongan kerja besar-besaran.
Nggak perlu punya track record di bidangnya.
Jam kerjanya fleksibel, kalau di meeting bisa tidur.
Ijazahnya bisa dipalsuin.
Nggak perlu SKCK.
Nah, tuh mas yang itu langsung, "Wih, ini aku banget nih."
Aku nggak bisa nyebutin perusahaannya, tapi inisialnya aja.
Depannya D, belakangnya R, tengahnya P.
DPR emang kenapa DPR?
Itu DPR ada ini apa namanya?
Di tempat kami itu ada namanya dinas.
Nggak ada gitu di Indonesia.
Masih mulai ada kayaknya itu.
Tapi Dok, ada telepon, Dok.
Oh ya. Oh, ternyata lowongan kerjanya bukan buat masyarakat.
Karena koruptor musuh kita bersama.
Musuh kita bersama.
Karena kan nggak mungkin temenan sama koruptor. Betul.
Bang Adian kan temennya teman aktivis.
Eh bang, mau nanya Harun Masiku di mana ya?
Itu kan aktivis juga, Bang.
Tapi gini aja dok, kita bahas yang aman-aman.
Jadi mohon maaf buat CNN sama Mbak Rifana, kali ini kita nggak bakal bahas tema.
Kita pengen bahas tentang perumahan kita aja.
Jadi aku sama Aldo ini satu perumahan.
Kita ini punya mantan ketua RW yang kelakuannya ada-ada aja.
Ada dua, ada Buati sama Pak Yono.
Betul, ada Bu Wati dan Pak Yono. Ini mantan ketua RW.
Ketua RW di komplek kita.
Pak Yono dan Bu Wati.
gak ada hubungannya dengan apapun ya
Nggak ada, nggak ada.
Pak Yono, satu-satunya ketua RW yang punya jiwa seni itu Pak Yono.
Selama dia menjabat jadi ketua RW, dia keluarin album.
Respect aku sama Pak Yono.
Satu-satunya ketua RW di komplek kita yang keluarin album lewat jalur pemilihan ketua RW.
Bebas ngeluar berkarya dengan apa pun.
Tapi kalau aku tetap pada ini sih Bang, pada
Buati itu tuh Bang bisa jadi gede banget sekarang tuh.
Karena dia itu kan anaknya yang punya developer perumahan kita, Bang.
Oh iya, Bu Wati bisa jadi ketua RW karena bapaknya itu yang membangun komplek kita.
Makanya dapat respect banget.
Apalagi kalau Bang Gian masih ingat waktu itu, waktu di komplek kita kan ada bensin yang memang untuk komplek-komplek kita tuh.
Oh, dinaikin sama Pak Yono tuh harganya tuh.
dinaikin sama pak yono tuh
Karena cinta sama warganya.
Kayaknya sih ya itu sih.
Apa karena kesal sama Pak Yono?
Ya antara dua itulah, Bang.
Oh ya, karena aku ingat.
Pak Yono itu selama Bu Wati menjabat adalah koordinator keamanan komplek.
Oh, yang kejadian itu aku ingat, Bang.
Jadi waktu Bu Wati mau lengser, dia nanya ke anggota-anggota kompleknya.
Siapa yang pengen gantiin saya?
Wih, nggak ada yang jawab.
gak ada yang jawab waktu itu bang
Bulan depannya Pak Yono resign calon jadi ketua RW.
Kesel sampai sekarang, Dok.
Pantas ngambek ya Bang ya.
Tapi dok, aku bingung kenapa akhir-akhir ini Pak Yono itu kayak mencalonkan anaknya jadi ketua RW.
Ih, itu sebenarnya nggak kayak gitu.
Sebenarnya anaknya Pak Yono itu tuh nggak mau jadi ketua RW.
Iya, apalagi pernah gagal jadi calon RT.
RT. Waktu itu nggak jadi.
Sebenarnya tuh apa ya? Pak Yono itu tuh kan tahu kan anaknya Bu Ati kan mau dicalonin jadi ketua RW.
Pak Yono tuh tipikal bapak-bapak yang kayak nggak apa-apa deh anakku nggak jadi, yang penting anakmu juga jangan.
Oh, karena masih kesel yang tadi.
Iya, lagian kalau anaknya Pak Yono emang kurang sih, karena public speakingnya kurang anaknya Pak Yono.
Ya kurang juga, kurang.
Apa artinya karismatik kalau public speaking nggak bagus?
itu artinya gak bagus
Itu anaknya Pak Yono RW kita.
Sampai saking pengen ngerecokinnya kalau kata kau benar.
Sampai sekarang Pak Yono ini ngajak ketua RT kita sekarang, Pak Baswe.
Ditarik-tarik nih Pak Busway kayak masuk tim kita nih.
Tahu tahu Pak Busway yang ini kan yang guru ngaji.
Bukan, bukan guru ngaji Pak Baswe.
Pak Baswe itu emang waktu mencalonkan jadi ketua RT dekat sama ulama.
Jadi seakan-akan akrab dengan agama.
Oh, nggak mesti ya, nggak mesti ya.
Tapi aku respect sama Pak Baswe.
Ada tiga keberhasilan dia.
Tiga keberhasilan dia.
Dan berhasil menutup-nutupin keberhasilan ketua RT sebelumnya, Pak Uhuk.
Pantes, jelas dong.
Karena ini ketua ketua RT RW di tempat kita. Betul, betul.
Tapi menurutku ya lebih bagus Pak Yono loh.
Cuman Pak Yono yang bisa bangun jalan di komplek kita.
Tapi kan nggak jadi akhirnya, nggak selesai kan, dilanjutin sama Pak Owi akhirnya, Bang.
Kalau Bu Wati apa kelebihannya?
Buat itu membentuk sebuah komunitas anti korupsi di kampung kita, Bang.
Tapi anggotanya lebih banyak kena.
Pak Yono bangun sarana olahraga di komplek kita.
Akhirnya jadi tempat uji nyali kan.
Bang, mendingan Buati, Bang.
Dia mencanangkan healthy life, dia bikin acara menggoreng tanpa minyak goreng, Bang.
Ya, waktu acaranya dia nggak datang memang.
Lah ya udah, buat apa kita berantem-berantem?
Kita tuh di sini tuh pengen aman.
Pengen ceritain tentang Bu Wati dan Pak Yono dan memberikan saran buat mereka.
Iya, benar benar benar.
Jadi saran kita buat Bu Wati sama Pak Yono, siapalah yang mau dicalonkan terserah.
siapa mau yang dijalankan
Siapa mau yang dimajukan terserah.
Yang penting janganlah berantem.
Betul. Janganlah ngambek-ngambekan. Buat apa?
Udah pada gede.
Masalah gini, pemilihan ketua RW ini adalah pesta rakyat, bukan pesta keluarga.
Ketua RW di tempat kita.
Terima kasih Aldo dan juga Gian atas hiburannya malam hari ini.
Bang Adian dari tadi sebenarnya nahan ketawa, saya tahu ya.
Oke, teman-teman mahasiswa juga kayaknya enjoy banget.
Dan penampilan Gian dan juga Aldo sekaligus menutup.
Tutup Political Show malam hari ini. Terima kasih untuk para narasumber yang sudah hadir pada malam hari ini.
Ada politisi PD Perjuangan Bang Adian Apitupulu.
Kemudian tenaga ahli utama KSP Bang Ade Irfan Pulungan.
Waksekjen Partai Demokrat, Bang Jansen Sitindaon.
Dan juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Mas Adi Praitno.
Dan juga teman-teman dari BEM Undip Semarang.
Terima kasih sudah bergabung dan mengikuti diskusi kita.
Dan kita akan berjumpa 2 minggu lagi di Political Show.
Selamat malam dan sampai jumpa.